Kita langsung melihat bagaimana kondisi di Lapas Bancai. Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Zayul Haq di sana.
Zai, bagaimana saat ini situasi di Lapas Bancai dari pantauan Anda?
Baik, terima kasih Reinhard. Saat ini saya berada di Lapas Bancai yang terletak di Jalan Soekarno-Hatta, Kota Bandung.
Pasca terjadinya kebakaran yang terjadi sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Tepatnya saat ini saya berada di halaman Lapas Bancai dan di belakang saya ini adalah gedung perkantoran di Lapas Bancai yang tadi dibakar oleh para narapidana.
Kejadiannya sekitar pukul 7.30, di mana saat itu ketika setelah apel dilaksanakan, beberapa napi ini langsung ricuh dan awal mula yang dibakar adalah satu sepeda motor.
Sepeda motor terletak di belakang saya sebelah pojok.
Satu sepeda motor dibakar, kemudian petugas dari
Bancai langsung memindahkan ambulan yang berada di dekat sepeda motor itu dipindahkan.
Kemudian mereka langsung membakar gedung di belakang saya ini.
Setelah itu mendengar api terus berkorbar dan akhirnya ambulan yang tepat di belakang saya ini meledak dan mereka akhirnya pukul mundur.
Sehingga mereka melakukan membakar bangunan perkantoran di Lapas Banceuy di sebelah belakangnya.
Ada dua gedung yang terbakar.
Dan informasi yang saya dapatkan dari petugas.
Lapas Banceuy memang masih belum dicari apa kaitan antara napi yang bunuh diri sekitar pukul 12 dini hari tadi.
Tapi yang jelas info yang saya dapatkan adalah napi tersebut sering kali kedapatan membawa ganja ataupun sabu sehingga mereka sering kali tertangkap.
Dan akhirnya beberapa kali mereka diberi sanksi.
Setelah banyak diberi sanksi, mereka mengalami.
Napi tersebut usia sekitar 50 tahun.
Pada akhirnya belum pasti kapan napi tersebut meninggal atau gantung diri.
Namun yang jelas 12 dini hari mereka ditemukan meninggal di sel tahanan tersebut.
Dan saat ini kondisi di lokasi ada sekitar
Pantauan saya ada sekitar 5 pemadam kebakaran dan bahkan lebih.
Dan saat ini memang mereka masih terus memadamkan titik-titik api yang masih terus berkobar di sekitar Lapas Banceuy.
Tadi memang saya sempat ingin live di belakang.
Gedung perkantoran ini karena memang di situ tadi saya melihat narapidana melakukan perlawanan.
Sehingga petugas Brimob dari Polda Jabar maju untuk mengamankan situasi di lokasi.
Dan saat ini mereka sudah kondusif setelah tadi para petugas kepolisian dan juga TNI melakukan apel pengamanan di Lapas Banceuy.
Zai, saat ini di mana posisi dari seluruh narapidana karena terjadi kerusuhan dan juga kebakaran di sana?
Ya baik Reinhardt, saat ini kondisi narapidana tetap berada di sel tahanan di Lapas Banceuy.
Dan hingga saat ini juga para TNI dan juga para petugas kepolisian, baik itu BRIMOB maupun petugas kepolisian yang lain.
Masih tetap berjaga-jaga di lokasi Lapas Bancai.
Dan memang saat ini di sekitar lokasi banyak ditemukan pecahan-pecahan kaca yang kondisinya cukup berbahaya jika terinjak.
Dan saat ini juga petugas pemadam kebakaran.
Masih terus berusaha memadamkan api kebakaran.
Dan gedung yang dibakar ini adalah gedung perkantoran.
Ya, baik Reinhardt, informasi yang saya
Untuk sementara saya kembalikan ke Anda di studio.
Baik, terima kasih Zayul Haq.
Langsung dari Lapas Banceuy, Bandung, Jawa Barat terjadi kebakaran.
Kami informasikan kembali lagi dan juga kerusuhan.
Di Lapas Banceuy, Bandung, Jawa Barat. Pada kebakaran terjadi pada pukul
Pagi dan napi membakar kantor Lapas Banceuy di Jalan Soekarno-Hatta, Bandung, Jawa Barat.
Sejumlah bangunan dan juga beberapa kendaraan terbakar, termasuk satu unit ambulan.
Dan ini diduga ada kaitan dengan napi yang tewas pada dini hari dengan menggantungkan diri di dalam lapas Bancai.